Saudara, penyelundupan emas batangan ilegal seberat 10 kg atau senilai 15 miliar rupiah.
Digagalkan Polda Sulawesi Utara.
Tiga orang pelaku ditangkap.
Para pelaku ini ditangkap di Bandara Samratulangi Manado.
Saat akan menyelundupkan 10 kg emas ilegal ke Surabaya.
Para pelaku menyembunyikan emas dalam tas ransel yang dibawa ke kabin pesawat.
Kapolda Sulawesi Utara menyebut emas ini merupakan hasil dari praktek tambang ilegal.
Polisi masih menyelidiki asal-usul material emas dan lokasi tambang emas ilegal.
Serta pihak-pihak yang terlibat. Masih melakukan proses penyidikan yang bersangkutan.